Jelang mudik Lebaran, Kakor Lantas Polri Irjen Aan Suhanan bersama Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Menghadiri rapat koordinasi persiapan angkutan Lebaran 2024 di Provinsi Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Kakor Lantas mengungkapkan Jawa Barat merupakan salah satu daerah yang memiliki titik rawan kepadatan arus lalu lintas.
Saat mudik balik Lebaran 2022.
Untuk mengantisipasi kepadatan arus lalu lintas, Kepolisian Wilayah Jawa Barat telah mempersiapkan rekayasa lalu lintas.
Hingga menurunkan tim urai di titik rawan.
Selanjutnya, Kakor Lantas bersama Menhub dan stakeholder lain juga melakukan peninjauan ke Stasiun Bandung, Jawa Barat.
Usai rapat koordinasi dan kunjungan di Bandung, Irjen Aan Suhanan bersama Budi Karya Sumadi
Melanjutkan rakor kesiapan.
Angkutan Lebaran di Polda Jawa Tengah.
Ia menegaskan selama arus mudik balik akan dilakukan penerapan ganjil genap.
Yang merupakan satu pembatasan mobilisasi untuk kendaraan pribadi.
Ranking 3 Jawa Barat ini, asal yang akan mudik nantinya.
Jadi cukup berat tadi Pak Kapolda Jawa Barat dan seluruh stakeholder yang ada.
Namun tadi sudah dipetakan oleh Pak.
Kapolda dan seluruh stakeholder, kerawanan-kerawanan atau potensi-potensi.
Yang mungkin nanti akan terjadi pada saat arus mudik dan balik ini.